Bersama saya Amelia Yahya.
Meluapnya Kali Ciliwung akibat hujan yang mengguyur sejak kemarin sore.
Menyisakan sampah pada Rabu pagi.
Petugas mengangkut sedikitnya 500 kubik sampah.
Dari berbagai jenis yang terbawa aliran Sungai Ciliwung.
Dengan menggunakan alat berat, petugas dari UPK Badan Air
Mengangkut sampah yang terbawa aliran Sungai Ciliwung.
Di Pintu Air Manggarai, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Sampah berbagai jenis seperti limbah rumah tangga,
Ataupun batang kayu diangkat dari dalam Kali Ciliwung.
Sampah ini menumpuk di pintu air Manggarai.
Akibat terbawa aliran Sungai Ciliwung yang meluap.
Sampah yang berhasil diangkat pada Rabu pagi tercatat
Mencapai 500 kubik atau sekitar 50 truk.
Nantinya seluruh sampah ini akan dibawa menggunakan truk.
Menuju TPU Bantar Gebang.
Sampah di pintu air Manggarai ini kita lakukan sejak dari tadi.
Jam 3, apa namanya?
Semenjak datangnya sampah kita langsung angkat ke atas.
Mungkin untuk kemudian untuk masalah pengangkutan.
Nah, kita juga agak terkendala nih.
Karena di pembuangan ini sekarang ini lagi banjir juga.